Presiden Joko Widodo pun meminta kepala daerah bekerja ekstra.
Karena saat ini Indonesia dan dunia sedang menghadapi masa ekonomi sulit.
Dalam rapat koordinasi nasional pengendalian inflasi pada Kamis 18 Agustus,
Salah satu faktor yang menjaga angka inflasi ialah harga BBM yang hingga kini belum naik.
Namun, besarnya alokasi subsidi BBM Rp502 triliun tak dapat terus ditanggung oleh APBN yang terbatas.
Sedangkan harga minyak dunia terus naik.
Sekali lagi, kita semuanya harus melihat.
Itu masih didukung oleh ketidaknaikan, tidak naiknya harga BBM kita.
Pertalite, Pertamax, solar, LPG, listrik itu bukan harga yang sebenarnya.
Bukan harga keekonomian.
Itu harga yang disubsidi oleh pemerintah yang besarnya.
Hitung-hitungan kita di tahun ini.
Subsidinya Rp502 triliun.
Angkanya gede sekali.
Ini yang harus kita tahu.
Untuk apa? Untuk menahan agar inflasinya tidak tinggi.
Sementara itu, Menko Perekonomian Airlangga Hartarto menyebutkan
Harga sejumlah bahan pangan sudah turun.
Dengan demikian, menurutnya inflasi pangan sudah cukup stabil dan terkendali.
Harga-harga pangan relatif terkendali.
Baik itu beras yang angkanya sedikit di atas 10.000.
Dan tadi Bapak Presiden kembali mengulangi.
Bahwa pemerintah mendapatkan penghargaan dari International Rice Research Institute.
Terutama terkait dengan swasembada beras dalam 3 tahun terakhir.
Dan juga terkait dengan sistem dari ketahanan pangan.
Demikian pula harga-harga daging sapi, kemudian juga daging ayam relatif sudah melandai.
Demikian pula bawang merah, bawang putih, cabai merah, dan gula pasir.
Tahun ini jumlah kerjasama antar daerah naik menjadi 111 dari 2021 sejumlah 93 daerah.
Agar stabilisasi harga dapat terjaga.